Gempa bermagnitudo 7,4 yang mengguncang Donggala dan Palu pada Jumat sore kemarin.
Memicu kerusakan sejumlah bangunan dan fasilitas publik.
Bandara Mutiara Sis Al-Jufri Palu ditutup akibat kerusakan di landasan pacu.
Dan hingga kini 384 orang tewas.
Dari keterangan pers yang disampaikan Kepala Pusat Data dan Informasi BNPB,
Sutopo Purwonugroho, gempa membuat 7 gardu induk PLN padam.
Namun hingga Sabtu siang sudah dua gardu induk yang bisa dihidupkan kembali.
Di Donggala, Palu dan sekitarnya jaringan komunikasi rusak.

Di Bandara Mamuju terjadi kerusakan di bangunan tower meski masih berfungsi.
Pelabuhan Pantoloan Kota Palu mengalami kerusakan paling parah.
Keran peti kemas yang biasanya digunakan untuk bongkar muat peti kemas roboh.
Kerusakan juga terjadi di Pelabuhan Wani.
KM Sabuk Nusantara 39 terhempas tsunami ke daratan sejauh 70 meter dari dermaga.
Dari data sementara korban tewas akibat gempa Donggala mencapai lebih dari 384 orang.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Direktur Regional Sulawesi PLN Samsul Huda.
Pak Samsul Huda, selamat siang.
Pak Samsul Huda sudah tersambung bersama kami. Selamat siang.
Oke, perkembangan hingga siang ini di Palu dan Donggala seperti apa, Pak, di sana saat ini?
Ya, perlu kami sampaikan kondisi kelistrikan di Palu dan sekitarnya bahwa kondisinya belum banyak berubah.
Belum banyak berubah. Kenapa?
Karena ternyata setelah kami coba cek ke lapangan.
Tadi pagi setelah cahaya matahari bersinar gitu ya.
Lima gardu induk yang semalam saya sampaikan padam.
Itu kondisinya memang agak parah karena getaran yang dirasakan sangat besar.
Sehingga mengakibatkan beberapa peralatan di gardu induk.
Trafo tenaga yang ada di sana itu bergeser dari kedudukan semulanya.
Sehingga di sini tidak bisa langsung dinyalakan.
Tapi harus melalui suatu proses untuk pengujiannya.
Sehingga dinyatakan layak untuk dioperasikan baru bisa dinyalakan.
Oke, artinya berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk penyesuaian sehingga kemudian gardu ini bisa kembali aktif?
Ya, betul sekali.
Tadi sempat saya coba untuk dialog dengan teman-teman yang melakukan pengujian di lapangan.
Itu membutuhkan waktu minimal 1 kali 24 jam untuk melakukan recovery di.
Lokasi GI yang padam.
Itu di Sidera, Talise, Silae, terus kemudian ada Pasangkayu dan Parigi.
Dari 5 GI ini yang kondisinya mungkin agak sedikit ringan.
Itu ada di Pasangkayu. Mudah-mudahan karena secara visual tidak ada kerusakan yang berarti.
Mudah-mudahan di dalamnya juga tidak ada peralatan yang rusak.
Sehingga setelah diuji nanti bisa dinyatakan baik.
Dan cepat dinyalakan.
Oke, 1 kali 24 jam, waktu yang cukup lama mengingat detik.
Setiap detik waktu yang dibutuhkan sangat berharga.
Antisipasi sementara untuk menjaga pasokan listrik yang dibutuhkan untuk wilayah-wilayah yang cukup vital seperti rumah sakit.
Seperti apa, Pak Samsul Huda?
Jadi kami memprioritaskan tempat-tempat yang tadi disebutkan.
Rumah sakit, kemudian posko, juga tempat-tempat lain yang dianggap vital.
Itu menggunakan genset-genset kecil.
Sehingga di sana tidak gelap gulita seperti semalam yang tampak di media televisi.
Itu memang gelap gulita di berbagai tempat.
Tapi mudah-mudahan nanti malam di beberapa titik yang dibutuhkan banyak orang.
Itu bisa kita nyalakan. Demikian kira-kira.
Baik, bantuan genset sejauh ini apakah sudah mencukupi atau masih ada menunggu bantuan dari luar daerah?
Ya, betul sekali.
Jadi genset sebenarnya kami memiliki.
Cukup banyak di unit unit di luar Palu tentunya.
Nah, untuk yang malam ini kami nyalakan adalah genset-genset yang ada posisinya saat ini sudah di Palu.
Dan kami juga sudah mendapatkan dukungan yang memadai dari Pertamina untuk BBM-nya.
Sehingga mudah-mudahan malam nanti tidak ada kendala di BBM.
Karena di sini juga beberapa instansi Kementerian BUMN, Kementerian ESDM.
Itu membuat WA group untuk memudahkan kami berkoordinasi.
Baik, targetnya 1 kali 24 jam.
Wilayah mana tadi Anda menyebutkan rumah sakit, posko-posko menjadi prioritas.
Tapi wilayah mana yang kemudian bisa disebutkan yang menjadi prioritas daerahnya?
Ya, kalau yang sudah nyala kan dari yang suplainya diambilkan dari GI Pamona dan Poso.
Itu sudah nyala dari semalam.
Karena memang kondisinya mungkin tidak terlalu parah dibandingkan 5 GI yang lainnya.
Sementara GI yang Padang.
Tadi sudah kami sebutkan, itu ada di Sidera, Talise, Silae, Pasangkayu, dan Parigi.
Pasangkayu ini mungkin bisa lebih cepat, bukan karena kami prioritaskan begitu ya.
Dibandingkan dengan yang lain bukan.
Tapi karena memang kondisinya relatif lebih, apa namanya, tidak terlalu rusak dibandingkan dengan yang lain gitu.
Baik, kita tahu saat ini memang proses evakuasi menjadi yang utama, penyelamatan sejumlah orang.
Yang saat ini masih dinyatakan hilang.
Tapi apakah PLN sendiri sudah mengkalkulasi potensi kerugian berapa nilainya yang dialami oleh PLN akibat gempa ini?
Jadi kami katakan terus terang kami belum menginventarisir itu karena kami konsentrasi bagaimana kami bisa segera menormalkan dulu.
Jadi memang belum kami hitung berapa kerugian dampak dari terjadinya gempa ini.
Baik, Pak Samsul Huda, Direktur Regional Sulawesi PLN.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Di CNN Indonesia Breaking News.